Jadi awalnya waktu itu kami, karena kami memang berawal juga, walaupun kami yayasan.
Namun kami berdiri sendiri sebagai social entrepreneurship.
Jadi kami tidak ingin bergantung kepada donasi.
Kami membuat produk-produk berkolaborasi dengan UMKM UMKM.
Waktu itu kami membuat gelang dan lain sebagainya yang kami daur ulang dari sisa kain desainer.
Yang kebetulan adalah ibu kami, Ghea Panggabean. Dan kain itu adalah kain Indonesia.
Dan pada akhirnya kami waktu di awal masa pandemi, karena waktu itu sangat sulit sekali mendapatkan masker.
Kami beride kembali mendaur ulang kain-kain Indonesia untuk dibuat masker.
Dan kemudian masker-masker tersebut kami jual secara offline dan online.
Dan kami bisa menjual lebih dari 1.000 masker pada waktu itu.
Karena memang sulit sekali mendapatkan masker medis.
Dan juga APD untuk disalurkan kepada para nakes di seluruh Indonesia.